Kenapa gue marah?
Kenapa gue gak rela ada laki-laki yang berusaha mendapatkan perhatiannya Andin?
Selamat pagi, Pak Al.
Saya minta Bapak untuk segera datang ke kantor sekarang.
Karena ada berkas yang harus Bapak tanda tangani.
Approval dari Bapak ditunggu oleh.
Anda benar-benar nggak punya harga diri, El Nino Prasetya.
Anda nggak usah pura-pura nggak tahu.
Berani-beraninya Anda mengirimkan bunga kepada istri yang sudah bersuami.
Di mana harga diri Anda?
Bahkan Anda lupa.
Anda adalah pria yang sudah beristri.
Nino kirim bunga ke siapa?
Ya.
Bensinnya habis.
Kok bisa habis sih?
Ya udah isi aja dulu deh, saya tunggu di sini ya.
Kalau di sini nggak ada pom bensin, Bu.
Paling juga ada yang jual eceran.
Yaudah yang apa aja yang penting cepet deh, Mas ya.
Bentar ya, Bu, saya cari bensin.
sekarang ditemui saya bu
bensinnya tidak ada pembencinan
bensinnya tidak ada pembencinan
Jangan-jangan Mas Al udah ke rumah Mas Nino.
Tapi apa benar Mas Nino yang kirim bunga-bunga itu?
Buat apa dia kirim bunga?
Kemarin aku udah jelas-jelas bilang ke Mas Nino.
Kalau aku udah gak punya perasaan lagi sama dia.
Aduh, papa mau ke rumah lagi.
Kalau papa datang nanti papa tahu.
Kalau misalkan aku sama Mas Al lagi berantem.
Jangan hari ini ya.
Gak usah bohong.
Anda ngirim bunga ke Andin, maksudnya apa?
Maksudnya apa? Jawab.
Saya memang kirim bunga.
Anda ngirim bunga.
Anda nggak punya harga diri, El Nino Prasetya.
Saya memang kirim bunga.
Tapi bukan buat Andin.
Gak usah bohong.
Silahkan Anda lihat.
Ini adalah nota pembelian bunga.
Kenapa saya beli?
Karena hari ini orang tua saya.
Lagi merayakan ulang tahun pernikahan mereka.
Anda mau percaya atau tidak?
Apa yang saya sampaikan dengan jujur.
Dan saya bisa mempertanggungjawabkan kejujuran saya.
Saya juga heran.
Kenapa Anda bisa semarah ini?
Kalau ada laki-laki yang mengirimkan bunga buat Andin.
Bukankah selama ini Anda tidak pernah
mengimplikannya untuk menyengajarnya
jangan lupa bertikai media di dalam ujung urin pengetahuan
Itu bukan urusan Anda ya.
Tapi saya peduli dengan Andin.
Saya bilang itu bukan urusan Anda.
Anda harus sadar.
Anda hanya mantan suaminya Andin.
Dan saya gak peduli pendapat Anda soal Andin.
Tapi saya peduli dengan Andin.
Anda sudah punya istri.
Saya sudah menikahi Elsa.
Tapi sampai kapan pun, Andin tetap menjadi bagian dari hidup saya.
Dan saya akan selalu menjaga Andin.
Kalau tidak ada satu orang pun yang mampu menjaga Andin, termasuk Anda suaminya.
Ternyata Nino memang masih menyimpan rasa buat Mbak Andin.
Dia masih berharap sama Mbak Andin.
Tidak butuh bantuan Anda untuk menjaga Andin.
Saya yang akan menjaga Andin.
Karena saya suaminya.
Saya nggak butuh perwakilan dari Anda.
dengarkan kata kata saya
Aldebaran sampai semarah itu.
Aku juga laki-laki. Aku tahu gimana rasanya cemburu. Dan tadi aku bisa merasakan kalau
Aldebaran, dia sangat cemburu. Apa mungkin awalnya dia tidak mencintai Andin?
Tadi aku lihat, sepertinya Aldebaran sudah jatuh cinta sama Andin.
Ternyata lo udah mati.
Urusan kita belum selesai.
Roy.
Gue, Angga, gak akan pernah ngebiarin lu mati dengan tenang.
Kenapa Elsa nangis sedih begitu?
Apa berantem lagi sama Nino?
Kalau papa sampai tahu, papa pasti jadi stres dan kepikiran. Ya Allah.
Maaf ya, Pak. Jangan hari ini ya.
Kenapa Andin gak mau ketemu hari ini?
Aku nggak boleh datang ke rumahnya.
Apa dia dan Al bertengkar lagi nih?
Ya Allah, perasaanku gak tenang.
Diem aja ngeliatin handphone tadi?
Kamu kepikiran Andin. Emang Andin kenapa lagi? Enggak kenapa-napa. Aku pengen.
Ngomong aja sama Andin sebentar, ya. Ya udah. Kalau kamu mau ke rumah Andin, aku temenin. Ya, perasaanku nggak enak soalnya. Yuk.
Jadi kalau bukan Nino, siapa Epe?
Apa ada laki-laki lain yang sedang mendekati Andin yang gue nggak tahu?
Kenapa gue gak tenang? Kenapa gue marah?
Kenapa gue gak rela ada laki-laki yang berusaha mendapatkan perhatiannya Andin?
Saya minta Bapak untuk segera datang ke kantor sekarang karena ada berkas yang harus Bapak tanda tangani.
Approval dari Bapak ditunggu oleh Departemen Finance, Pak. Ya.
Saya ke kantor sekarang.
Baik, Pak. Terima kasih.
Kamu yang di mana?
Ini aku di jalan, Mas, aku abis naik ojek, terus tiba-tiba bensinnya habis. Ini aku lagi nunggu.
Mau ke mana kamu?
Aku muncul ke tempat kamu, kamu pasti ke rumahnya Mas Nino kan?
Saya suruh Randy jemput kamu ya.
Share lokasi kamu sama dia.
Kita ketemu di kantor saya.
Mas, kamu beneran ke tempatnya Mas Nino kan?
Kalau suami lagi ngomong, itu didengar.